Ya, ini masih terkait informasi reshuffle menteri.
Presiden Joko Widodo disebut-sebut akan mereshuffle kabinet dan juga mengumumkan Rabu esok.
Sejumlah nama digadang-gadang akan masuk di dalam kabinet baru Jokowi ini.
Lagi-lagi hari Rabu yang dipilih mungkin saja.
Terutama untuk mengisi kekosongan pos Menteri Kelautan dan Perikanan.
Dan juga Menteri Sosial yang sebelumnya ditinggalkan oleh Edi Prabowo dan Juliari Batubara.
Karena tersangkut kasus korupsi.
Selain itu juga akan ada sejumlah nama menteri yang akan dirotasi untuk menempati pos-pos baru.
Berikut nama-nama yang santer akan berada di dalam kabinet baru.
Dan berikut adalah menteri-menteri yang kemungkinan dirotasi untuk menempati pos baru.
Dalam kabinet baru Jokowi Maruf Amin.